Ya, hal lain yang juga bisa dilakukan untuk mengantisipasi penyakit ini adalah dengan mengenakan sarung tangan ataupun sepatu boots saat Anda akan bersih-bersih pasca terjadinya banjir.
Kita beralih ke informasi lainnya, sesuai dengan arahan Dirjen Dukcapil Kemendagri, Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil DKI Jakarta juga melakukan pelayanan jemput bola bagi warga korban banjir di Jakarta.
Warga DKI Jakarta yang dokumennya rusak karena adanya banjir atau hilang terseret arus air diberikan kemudahan dengan mengajukan penggantian dokumen tanpa surat kehilangan dan tidak dipungut biaya.
Chandra, salah satu korban kebanjiran di Telukung, mengaku mendapat kemudahan saat mengurus KTP dan akte lahirnya yang rusak terendam banjir.
Saat mengajukan, ia hanya membawa fotokopi KTP dan langsung dilayani.
Rusak terlahir sih ya, lahirnya karena banjir, rusak.
Di sini bisa ngurusnya, ada poskonya buat ngurus akte lahir saya lagi.
Syarat-syaratnya mudah nggak tadi?
Mudah tadi cuma saya bawa fotokopi akta lahir saja ya katanya udah bisa.
Dan katanya nggak sampai sehari udah jadi sih.
Dirjen Dukcapil Kemendagri Zudan Arif Fakrullah meninjau pelayanan jemput bola bagi warga yang menjadi korban banjir.
Zudan juga melayani langsung sejumlah warga yang datang ke posko darurat di Teluk Gong, Jakarta Utara, Sabtu siang.
Untuk mengurus dokumen kependudukannya yang terendam banjir atau hilang terbawa.
Arus air.
Hari ini saya bersama teman-teman Dinas Dukcapil DKI memberikan penggantian dokumen kependudukan.
Hasil pendataan tanggal 2 dan tanggal 3 kemarin.
Hari ini kita bagi kartu keluarga, kemudian akte kematian, KTP-el, dan akte kelahiran yang hilang rusak karena banjir kemarin.
Nah, semuanya dilakukan tanpa dipungut biaya.
Dan kepada masyarakat diberikan kemudahan prosedurnya.
Tidak perlu membawa pengantar RT RW, tidak perlu pengantar kepolisian, dokumen yang hilang rusak langsung kami ganti.
Hingga saat ini, sedikitnya sudah ada 120 warga yang mendaftar untuk mengajukan penggantian dokumen kependudukannya.
Duscakpil Provinsi DKI Jakarta sendiri membuka 43 titik posko bagi warga korban banjir.
Fakih Haitami, Jakarta.